Anda kembali di Redaksi Siang.
Jika Anda berwisata ke Banyuwangi, Jawa Timur,
Anda bisa belajar mengolah sekaligus menikmati susu kambing etawa.
Yang diproduksi oleh warga desa Gombengsari.
Kita ikuti perjalanan koresponden CNN Indonesia, Gita Gowinda.
Welcome to the Sunrise of Java.
Kali ini saya sedang berada di tempat yang lagi ngehits di Banyuwangi, Jawa Timur.
Tempat di mana kita bisa melihat keindahan alam Banyuwangi dari ketinggian.
Selain itu, kita bisa berselfie ria.
Dan tentunya jangan lupa upload foto di media sosial Anda.
Puncak Asmoro yang terletak di Desa Gomengsari ini.
Menjadi salah satu tempat wisata baru di Banyuwangi, Jawa Timur.
Untuk Anda yang suka fotografi atau bersuah foto,
Puncak Asmoro wajib Anda kunjungi.
Setelah menikmati keindahan Banyuwangi dari ketinggian,
Saya mengunjungi Desa Gombeng Sari.
Kali ini saya sedang berkebun dengan Mas Mahdar.
Untuk berburu tanaman Gliricidia.
Bukan untuk dimasak.
Tapi untuk dikasihkan ke siapa, Mas?
Siapa Eta itu?
Eta dari India.
Pengen tahu? Penasaran?
Jika tadi saya bilang mau diberikan si Eta.
Ternyata di Desa Gombeng Sari ini terdapat puluhan eta.
Nah, penasaran kan siapa Eta?
Nah, kalau tadi saya bilang si Eta dari India.
Nah, ini dia.
Eta dari India.
Ini adalah kambing etawa.
Di mana dia itu ternyata tidak mau untuk makan rumput biasa.
Jadi maunya tanaman yang seperti ini.
Sekarang kita kasih makan nih.
Kambing etawa merupakan kambing hasil perkawinan silang.
Antara kambing Jamnapari dari India dengan kambing lokal Indonesia. Ini umur berapa ya, Mas? Kalau
Kambing etawa memiliki postur yang lebih besar.
Dan telinga yang lebih panjang. Di dalam lagi
Tinggi kambing jantan bisa mencapai 100 cm.
Sedangkan betina 85 cm.
Kambing etawa banyak dimanfaatkan susunya.
Kambing etawa mandi dua kali dalam seminggu.
Mandinya harus pakai sabun.
Biar wangi dan rambutnya terawat.
Saya penasaran nih.
Untuk belajar memerah susu si Eta.
Yang harus dilakukan adalah membersihkan puting susu kambing.
Nah, tadi setelah dibersihin ya.
Sekarang kita mau langsung meras susunya.
Kalau yang satu ini ada namanya nggak, Mas Madar?
Pemerah susu harus menggunakan sarung tangan.
Untuk menjaga kebersihan susu.
Saya harus banyak belajar nih.
Karena belum pernah memerah susu kambing.
Telunjuk sama jempol.
Telunjuk sama jempol.
Ini untuk mengkunci.
Sisa yang tiga ini untuk memerah.
Oke, jadi seperti ini ya.
Oke, dan ini harus kuat juga.
Kambing yang hendak diperah harus ditenangkan terlebih dahulu.
Saya cukup kaget ketika si Keti kambing etawa ini.
Terus berjalan di dalam kandang.
Dan susah dikendalikan ketika hendak diperah susunya.
Cara untuk menenangkannya adalah dengan mengelus punuk dan punggung belakang.
Setelah kambing tenang, kita bisa perah susunya.
Saya melihat terlebih dahulu Mas Mahdar yang tampaknya cukup mudah memerah susu.
Tapi dalam prakteknya tidak semudah itu.
Jari telunjuk dan jempol harus benar-benar kuat untuk memegang puting susu kambing.
Jika kurang kuat, maka susu tidak bisa keluar.
Tekanan tiga jari yang lain harus kencang untuk menekan susu keluar.
Akhirnya setelah saya berusaha belajar gimana.
Cara merah susu kambing etawa.
Ini dia hasilnya, siap untuk diminum.
Perawatan kambing, makanan, dan kebersihan kandang.
Sangat berpengaruh terhadap susu yang dihasilkan.
Selain itu, teknik memerah juga sangat penting.
Untuk menghasilkan susu tanpa bau kambing.
Selain itu kalau dari rasanya, ini emang ada rasa-rasa sedikit gurih juga gitu ya. Gurih.
Gurih dan emang bau kambingnya itu udah nggak ada.
Selain memproduksi susu segar, warga Gombeng Sari juga mengolah susu kambing menjadi jajanan.
Salah satunya dodol susu kambing etawa.
Cara membuatnya cukup mudah.
Siapkan mentega, garam, gula, jelly, dan perasa.
Lalu susu kambing etawa direbus hingga mengental.
Campurkan semua bahan, aduk, dan diamkan hingga dingin.
Dan dodol susu kambing etawa siap untuk disantap.
Jadi emang rasa bau kambing ini emang udah nggak ada.
Dan ini tadi sudah dicampur ya dengan rasa jeruk dan juga coklat.
Jadi emang rasanya percampuran antara buah dan juga susu begitu.
Kambing etawa mulai diternakan oleh warga sejak 2004.
Susu kambing produksi warga desa ini sudah dikirim ke Bali dan berbagai wilayah di Jawa Timur.
Hal ini tentunya membantu meningkatkan pendapatan warga desa.